Kamu mau
saya mau bulat pak

Seorang petugas keamanan di Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur dinonaktifkan.
Dari tempat bekerjanya usai video aksi arogan yang dilakukannya terhadap seorang ibu pedagang asongan ilegal viral di media sosial.
Pihak manajemen perusahaan Satuan Pengamanan Taman Mini Indonesia Indah mengatakan.
Aksi pelaku dianggap sudah di luar kendali dan tidak sesuai dengan standar operasional prosedur yang sudah ditetapkan oleh manajemen.
Saat ini untuk petugas kami sudah nonaktifkan.
Keluarkan setelah melakukan klarifikasi permohonan maaf. Siap. Mereka, kami tidak mentolerir tindakan arogansi.
Pasca kejadian viral yang terjadi pada 21 Oktober tersebut.
Kedua belah pihak bertemu dan bersepakat damai.
Petugas keamanan tersebut meminta maaf dan mencium tangan sang ibu.
Meski begitu, menindaklanjuti kasus tersebut, pihak kepolisian pun telah melakukan visum kepada korban dan tetap memproses hukum pelaku.
Aksi pelaku dinilai melanggar pasal 351 dan pasal 352 KUHP tentang penganiayaan ringan maupun penganiayaan berat kepada korban.
kita nanti cek apakah tiga ratus lima puluh satu atau tiga ratus lima puluh dua
352. Dan sesuai dengan hasil visum.
Ada saksi yang sudah diperiksa nggak? Ya.
Sementara baru saksi korban ya, saksi pelapor.

Kamu ngelawan saya?
Tidak.
Sebelumnya, video aksi arogan yang dilakukan seorang petugas keamanan Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur ini terhadap seorang ibu pedagang asongan tak resmi viral di media sosial.
Petugas keamanan itu mengusir korban dengan

Petugas pun memarahi korban sembari menarik tas yang digendong.
Menggendongnya. Sembari menangis, korban yang terus berusaha mempertahankan tasnya.
Memohon kepada petugas untuk diizinkan pulang. Namun petugas justru menginterogasi.
Korban dengan kata-kata kasar. Tim Liputan CNN Indonesia.